Lebih dari 1.000 mahasiswa dari berbagai universitas dan politeknik di Medan.
Serta pelajar SMA dan SMK berunjuk rasa di depan gedung DPRD Sumatera Utara.
Mereka menuntut dihentikannya wacana presiden tiga periode.
Dan mendesak pemerintah menurunkan harga bahan pokok dan BBM.
Aksi unjuk rasa mahasiswa diawali dengan jalan kaki dari kawasan Lapangan Merdeka Medan pada Rabu pagi.
Massa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa se-Sumatera Utara ini
Menggelar mimbar bebas setibanya di depan pintu utama kantor DPRD Sumatera Utara di Jalan Imam Bonjol, Medan.
Gelombang kedua datang mahasiswa yang tergabung dalam organisasi mahasiswa Cipayung Plus Kota Medan.
Gelombang ketiga berasal dari Aliansi BEM Mahasiswa Universitas Islam Sumatera Utara.
Disusul mahasiswa Universitas Panca Budi Medan dan terakhir oleh pelajar SMA dan SMK.
Dalam pernyataan sikapnya, para mahasiswa dan pelajar menolak wacana masa jabatan presiden.
Pengunjuk rasa juga mendesak pemerintah menurunkan harga BBM dan bahan pokok.
Serta dibatalkannya Undang-Undang Ibu Kota Negara Nusantara.
Kita menolak kenaikan pajak PPN 11%.
Kemudian juga kita mengharapkan DPRD Sumatera Utara dapat membantu dan dapat menyalurkan aspirasi kita.
Untuk kesepahaman bahan pokok.
Jadi kita mau bahan pokok itu sama rata, tidak ada kenaikan harga bahan pokok sama sekali.
Kemudian kita juga menolak wacana Jokowi 3 periode.
Walaupun Jokowi sudah mengatakan dalam statementnya di Instagram ataupun di media sosial.
Tapi kita pikir itu belum jelas legalitasnya.
Setiap gelombang pengunjuk rasa yang datang diterima pimpinan DPRD Sumatera Utara.
Kita 100 anggota DPRD Sumut sepakat untuk menolak yang namanya penundaan pemilu.
Kita menginginkan pemilu berjalan sesuai dengan konstitusi kita.
Sesuai dengan apa yang sudah disepakati Komisi Pemilihan Umum dengan Komisi 2.
Bahwa tahapan sedang berlangsung.
Hingga hari ini.
Kita juga meminta kepada Presiden bahwa para menteri-menteri yang tidak bisa bekerja.
Yang tidak bisa mengeksekusi program pemerintah pusat itu dicopot aja begitu.
Aksi unjuk rasa berjalan tertib dan damai hingga Rabu sore.